I'm always optimist. I'm optimist before every practice. I'm optimist to make good practice every day, to try to win every game. I'm always optimist. I believe in my team, but everybody have to know this is a new team. We have six new players. If we compare this team and
tapi semua orang harus tahu ini tim baru kita memiliki enam pemain baru jika kita bandingkan tim ini dan tim dari vietnam kita memiliki enam pemain baru di tim
Jadi lebih ke nyatuin chemistry tim.
Biar bisa main di sistem yang pelatih mau.